Kaesang Pangarep didampingi Bupati Ngawi Budi Sulistiono dan jajarannya.
Berkeliling ke Benteng Pendem Van den Bosch yang kondisinya sudah memprihatinkan.
Kaesang mengaku terkagum dengan keunikan bangunan Benteng Van den Bosch.
Sehingga sangat disayangkan jika bangunan bersejarah ini rusak dimakan usia.
Kaesang berharap warga Ngawi khususnya generasi muda.
Menjaga benteng Pendem Van den Bosch karena memiliki nilai sejarah tinggi.
Kami sebagai kayak generasi muda ya, kan pengen namanya mengingatkan ya dulu apa namanya perjuangan-perjuangan pahlawan.
Tadi juga ada salah satu makam yang ya Gus Salim yang pengikut dari Diponegoro.
Yang kebetulan dimakamkan di situ.
Jadikan itu juga sebagai pengingat, sebagai kayak sejarah bagi kami anak muda.
Menurut Bupati Ngawi, renovasi bangunan Benteng Pendem sudah direncanakan.
Dalam renovasi menggunakan dana dari APBD Pemkab Ngawi.
Dan bantuan dana dari APBD Pemprov Jawa Timur.
Bahkan sebelumnya Presiden Jokowi telah berjanji akan mengucurkan bantuan dana.
Dari pemerintah pusat untuk merenovasi Benteng Pendem Ngawi.
Benteng Pendem ini memang kita revitalisasi atau renovasi.
Maka insya Allah tahun ini adalah penguatan-penguatan yang sudah kita lihat bersama tadi.
Bangunan aslinya, itu harapan kita, sehingga kita tidak akan kehilangan jejak sejarah pergerakan bangsa ini.
Sejarah terhadap bagaimana Belanda, bagaimana kita melawan.
Revitalisasi Benteng Pendem merupakan program jangka panjang dari Pemkab Ngawi.
Untuk pengembangan pariwisata.
Hasil renovasi dengan bantuan APBN akan lebih terlihat pada 2019.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.